Gawat, mereka jadi makin ganas.
Mau tidak mau.
Aku harus mengeluarkan.
Bunda tenang, Bunda. Kita akan cari tabib yang hebat buat Bunda. Bunda!
Bangun, Bunda.
Mencari jati dirinya.
Dari yang memiliki.
Gimana? Kalian sudah mengerti semuanya?
Kita sudahi dulu sampai di sini.
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
A'udzubillahi.
jangan lupa berlangganan

Alhamdulillah.

Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Siratal mustaqim. Siratal ladzina.
Rabbighfirli. Amin. Pak Kiai, dari kemarin surah Al-Fatihah terus Pak Kiai yang diajarin.
Bosen, Pak Kiai.
Iya Pak Kiai, ajarkan kami surah yang lain.
Bumi, Mahardika, mempelajari surat Al-Fatihah itu sangatlah penting.
Terutama dalam sholat.
Karena tidak sah sholat seseorang bila dia tidak membaca surat Al-Fatihah.
Oleh karena itu, sudah menjadi kewajiban kita sebagai seorang muslim untuk mempelajarinya dengan benar.
Supaya kita bisa mengerti maknanya dan membacanya dengan baik dan benar.
Pak Kiai, tolong kami, Pak Kiai.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa ini? Kenapa dengan mereka?
Tidak tahu, Pak Kiai, tapi sejak dari siang kelakuan mereka seperti ini.
Sepertinya mereka terkena racun ketek giling.
Racun monyet gila.
Gawat, mereka jadi makin ganas.
Bumi, tolong aku.
Mau tidak mau, aku harus mengeluarkan seruling ajaibku.
Ini pasti ulah Paman Badrika.
Iya benar, aku yakin.
Pasti dia yang telah menyebar racun monyet gila kepada mereka.
Aku harus segera mencari obat penawarnya.
Dan obat penawarnya hanya berada di hutan Keramerah.
Mardika, Bumi, kalian tunggu di sini.
Pak Kiai mau ke mana?
Aku akan mencari obat penawarnya.
Hah, aku ikut Pak Kiai.
Kalian tetap berjaga di sini.
Aku khawatir mereka akan siuman dan mengamuk kembali.
tidak ingin ku ya
Bismillahirrahmanirrahim.
Wa mursaha inna rabbil.
Rika, ayo cepat panggil.
Kanjeng Dewi dan Panji, saya pamit dulu.
Keadaan istri saya.
Saya sudah coba memberikan obat untuk mengeringkan luka.
Di tubuh Kanjeng Ayu, Kanjeng Tumenggung.
Hanya bisa mengeringkan saja.
Tidak bisa disembuhkan?
Mohon ampun, Kanjeng.
Saya tidak yakin obat yang saya berikan.
Karena penyakit yang diderita oleh Kanjeng Ayu.
Bukan penyakit biasa.
Tapi penyakit kiriman.
Kang Mas Panji.
Sepertinya sakit yang diderita Bunda.
Sama seperti Mbok Asih.
Di mana Mbok Asih?
Sekarang dia sudah dibawa oleh keluarganya ke kampungnya.
Iya, Kanjeng Romo.
Panggil Kiai Nurdin.
Semoga beliau bisa menyembuhkan penyakit ibundamu.
Baik, Kanjeng Romo.
Kiai Sakti itu tidak boleh datang kemari.
Kedokku pasti akan terbongkar semuanya.
Tidak, dia tidak boleh ke sini.
Kenapa kalian semua ada di sini?
Siapa yang menjaga Farida?
Kenapa muka kalian seperti orang bodoh?
Farida sudah guru bawa.
Farida aku tinggalkan di sini.
Dan aku minta pada kalian semua untuk menjaganya.
Pangeran Geni Kobar benar.
Guru kembali lagi dan mengambil Farida.
Apa guru lupa?
Guru datang, lalu guru mengambil Farida.
Karena guru tidak percaya kalau kami berempat mampu untuk menjaganya.
Ah!
Kalian semuanya sudah dibodohi.
Bodohi. Kalian semua.
Harus mendapat hukuman.